Semarak kemerdekaan di bulan Agustus memantik ide kreatif salah satu pemilik kedai di Kecamatan Keling, Jepara.
Dengan membuat menu unik.
Yaitu nasi goreng tumpeng merah putih serta es kemerdekaan.
Proses pembuatan nasi goreng tumpeng merah putih ini seperti membuat nasi goreng pada umumnya.
Namun yang membedakan setiap bagian harus digoreng secara terpisah.
Di mana untuk yang bagian tengah hingga atas tumpeng menggunakan kecap.
Sedangkan lapisan tengah hingga bawah tumpeng tanpa menggunakan kecap.
Selain menu bertema kemerdekaan, suasana kedai yang terletak di Unung Murian ini juga dihias semarak merah putih.
Para pegawai kedai pun mengenakan baju ala pejuang zaman dulu.
Tak ayal, menu yang unik serba merah putih tersebut membuat pengunjung penasaran dan ingin mencobanya.
Rasanya pastinya enak.
Banget. Kalau nggak enak kan nggak balik ke sini.
Karena ini kan spesial hari kemerdekaan bulan Agustus ini.
Untuk menikmati seporsi nasi goreng tumpeng merah putih serta es kemerdekaan ini.
Harganya cukup terjangkau, hanya

Dunia kuliner di Indonesia tidak pernah sepi dari kreasi dan inovasi.

Di Surabaya, Jawa Timur, ada kedai roti yang juga menyajikan kuliner roti unik serba merah putih.
Ini dia roti kukus panggang atau disingkat rokupang.
Sama dengan roti pada umumnya, roti merah putih ini menggunakan bahan telur, mentega, tepung terigu, dan susu.
Campur semua bahan dan blender.
Setelah itu beri zat pewarna merah dan potong kecil-kecil.
Selanjutnya, masukkan ke dalam oven hingga matang dan mengembang.
Sebelum disajikan baik dipanggang atau dikukus.
Terlebih dahulu beri isian seperti selai manis atau isian serba asin dari telur dan daging.
Roti kukus panggang ini mengadaptasi roti gembong yang berasal dari Kalimantan.
harganya pun sangat murah dan tidak terlalu berharga untuk dikukus
Yakni Rp17.000 sesuai dengan tanggal kemerdekaan Republik Indonesia.
Bagaimana? Anda tertarik mencobanya?
Tim Liputan CNN Indonesia.